Sandi Hidayat merupakan salah satu warga yang menggunakan jasa sewa atau rental mobil untuk
Melakukan perjalanan mudik bersama keluarga. Selama 5 tahun ke belakang, ia rutin menyewa
Mobil untuk mudik ke Tasikmalaya. Bagi pria berusia 33 tahun ini, menyewa mobil dirasa lebih nyaman.
Dibandingkan menggunakan angkutan umum. Ia pun mengaku tidak sembarangan ketika menyewa mobil.
Untuk mudik. Milihnya tempat rental yang terbaik itu ada apa sih yang dilakuin gitu kan langkah-langkahnya? Kalau pengalaman saya sendiri sih untuk beberapa rental di Bandung ya saya cari.
Rental-rental yang memang secara legalitas juga ada, terus posisinya secara kondisi mobil rata-rata. Dan
Untuk posisi mobil, kesehatan mobil, sama juga jenis-jenis mobilnya juga. Sama yang utama.
Menjelang Lebaran, jasa penyewaan atau rental mobil memang banyak dicari.
Salah satu pemilik tempat penyewaan mobil di kawasan Sekelimus, Kota Bandung, Miraz Nurusani.
Mengaku sudah kehabisan kendaraan akibat banyaknya pesanan untuk mudik. Rata-rata pemesanan dilakukan
Untuk keberangkatan pada 3 hari sebelum Lebaran. Menurut Miraz, pada masa mudik ini sewa mobil
Berlaku untuk durasi minimal 7 hari dengan harga sewa bervariasi mulai dari Rp500.000
Per hari untuk jenis mobil SUV hingga 2,5 juta rupiah per hari untuk jenis mobil besar.
Seperti Elf. Untuk menjamin keselamatan pengguna,
Ia mengaku selalu memastikan kondisi mobil dalam keadaan prima sebelum disewakan.
Ia pun memberikan jaminan jika kendaraan rusak ketika sedang digunakan.
Selama kalau misalkan masih bisa diakali di bengkel setempat, ya mungkin kita akalin dengan nanti biaya kita yang nanggung.
Biaya kita yang nanggung karena kan biaya sewa udah tinggi.
Sudah dibayar di muka lagi. Nanti kalau ada apa-apa, misalkan kita yang tanggung.
Tapi kalau misalkan sama bengkel setempat susah diakalin tuh tidak bisa diperbaiki.
Ya otomatis mau nggak mau kita ganti unit ke tempat yang mogok itu di mana pun gitu, Mbak.
Menurut praktisi keselamatan mengemudi dari Safety Defensive Consultant Indonesia (SDCI),
Ada sejumlah hal yang harus diperhatikan bagi Anda yang ingin mudik menggunakan mobil rental.
Pertama, pilih jasa penyewaan yang memiliki legalitas.
Ada baiknya memilih jenis kendaraan yang biasa digunakan agar mudah ditangani jika terjadi kerusakan di dalam perjalanan.
Jangan lupa cek kondisi kendaraan seperti lampu, mesin, dan ban sebelum berangkat mudik.
Pastikan juga bahwa kendaraan dilengkapi dengan fitur-fitur keselamatan seperti alat pemadam kebakaran dan P3K.
Kemudian kalau bisa mobil itu diterima satu hari sebelumnya.
Untuk apa? Untuk melakukan orientasi.
Karena kan tidak ujuk-ujuk mobil dibawa mudik.
Paling tidak dilihat bahwa si pengemudi ini mampu menguasai kendaraannya, mengontrol.
Ya, apabila nanti harus lewat jalan tol atau lewat jalan provinsi.
Atau cuaca buruk sekalipun, apa-apa aja sih kendalanya sehingga dia udah kenal gitu, udah klik, udah punya chemistry sama mobilnya itu.
Sony menambahkan jika memilih mudik dengan menggunakan supir,
Pastikan supir tersebut kompeten berkendara agar mudik bisa berjalan lancar dan aman.